Saya tahu Michelle dan Tante juga pasti sakit hati.
Karena papa saya udah keterlaluan.
Tapi Tante, saya harus jelasin semuanya ke Tante.
Kalau papa saya itu sebenarnya.
Kamu gak usah ngejelasin apa-apa sama saya.
Karena nggak ada satu alasan pun buat saya.
Membiarkan kamu dan papa kamu menghina anak saya.
Dan mempermalukan anak saya di depan umum.
Atau kalau perlu, saya sendiri yang bilang bapak kamu.
Supaya jangan pernah menemui Michelle lagi.
Keadaannya sudah mulai membaik.
Saya permisi dulu ya, Dek Ripki.
Gue gak bisa tenang nih.
Begini terus nggak bisa, gue.
Sekarang gue kelarin dulu masalah gue sama Michelle.
Gue harus minta maaf sama kerupuk kulit.
Dan gue harus dapetin maaf dari dia.
Baru gue bisa tenang.
Bagaimana kondisi anak saya sekarang?
Alhamdulillah kondisi Rifki sekarang sudah makin membaik, Pak.
Tinggal pemulihan saja.
Besok sudah boleh pulang.
Syukurlah kalau begitu.
Harus gue sembunyiin nih.
Sebelum Arin lihat.
Dia malah diapa-apain, malah dibuang lagi.
Tapi meski Rifki sudah boleh pulang,
Saya sarankan Rifki harus banyak istirahat.
Jangan beraktivitas dulu.
Sampai tidak pingsan seperti
Satu lagi, Rifki kalau minum obat sampai habis.
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak.
Terima kasih ya, Dok.
kalau anda kasih
Farel sama Nadif ngapain sih?
Kalian berdua tuh ngapain sih ngikutin gue?
Gua mau kawal lo, Pak. Mastiin lo sampai tujuan dengan selamat.
Beta juga mau kawal Nona Riva. Pastikan Nona Riva punya perjalanan itu aman.
Kalian tuh gak ada kerjaan banget ya. Udah deh, mendingan kalian balik aja sana.
Tidak apa-apa, Nona. Katong ini kan sama-sama warga negara kesatuan IPS.
Jadi tidak perlu untuk segan-segan toh, Nona Riva.
Nadif, gue bukannya segan. Eh, gue tuh mau kerja, bukan mau konvoy, tau gak sih?
Iya, beta tahu, Nona. Tenang saja, beta tidak akan ganggu Nona punya pekerjaan.
Mengantar saja toh. Gue cuma khawatir sama lo, Fa.
Malam-malam kayak gini sendirian di jalan gak baik. Apalagi lo cewek.
Batul itu kata Farel. Jadi Nona Riva santai saja. Biarin beta sama Farel antar Nona sampai di tujuan.
Farel sama Nadif kenapa sih? Tiba-tiba jadi aneh kayak gini.
Oh ya Bu Mila, file yang saya minta tadi tolong segera dikirim ya, Bu.
Baik, Bu, nanti saya kirim via email ya, Bu.
Baik, terima kasih ya, Bu.
Saya duluan ya, Bu. Kasih.
Iya, makasih Ibu.
Ngapain kamu datang ke sini? Saya kan udah bilang sama kamu, jangan pernah temui anak saya lagi.
Saya cuma mau minta maaf sama tante dan juga sama Michelle atas perlakuan papa.
Sekarang juga kamu boleh pergi dari sini.
Karena saya nggak akan pernah membiarkan kamu dan papa kamu menyakiti anak saya.
Tante, saya mau minta maaf atas perlakuan papa saya ke Michelle.
Saya tahu Michelle dan Tante juga pasti sakit hati karena papa saya udah keterlaluan.
Tapi Tante, saya harus jelasin semuanya ke Tante kalau papa saya itu sebenarnya.
Kamu gak usah ngejelasin apa-apa sama saya.
Karena nggak ada satu alasan pun buat saya membiarkan kamu dan papa kamu menghina anak saya.
dan membuat kamu menghina anak saya

Kalau perlu, saya sendiri yang bilang bapak kamu supaya jangan pernah menemui Michelle lagi.
Udah gak usah marah-marah, kasian botol kecap.
Sayang, sebenarnya ibu juga gak mau marah-marah.
Tapi kamu tahu sendiri kan, botol kecap ini susah banget dikasih tahu.
Kalau kamu memang benar-benar mau minta maaf sama Michelle.
Dan kamu mau papa kamu tidak mempermalukan Michelle di depan umum.
Lebih baik sekarang kamu pergi.
Iya, Tante. Saya akan pergi.
Sekali lagi saya minta maaf, Tante.
Atas perlakuan papa saya ke Michelle dan juga ke Tante.
Sel, gue tahu rasa sakit hati lo gak akan bisa sembuh karena permintaan maaf gue.
tapi gue nggak tahu lagi harus ngapain selain itu maaf

Dengan papa marahin Michelle kayak tadi, apa itu namanya peduli sama Rifki?
Kalau papa peduli sama Rifki, seharusnya papa cari tahu dulu seperti apa Michelle yang lagi deket sama Rifki sekarang.
Bukan tiba-tiba langsung memvonis Michelle itu buruk buat Rifki karena omongan satu orang aja.
Apalagi Papa sampai bawa-bawa orang tuanya Michelle, Pa.
Dan Rifki setuju sama Michelle. Papa gak punya hati.
Akibat perbuatanku, bukan cuma Rifki dan Michelle yang terluka, tapi juga Mila.
Udah ya, kalian nganternya sampai sini aja. Bentar lagi juga mau sampai kok, ya.
Karena udah mau sampai, gue antrinya sampai lokasi ya, Pak. Betul itu.
Kalau kalian berdua nganterin gue, yang ada pelanggan itu.
Ngiranya bukan delivery driver, tapi anak geng motor, tau gak?
Aduh mama eh, tidak mungkin lah Nona Riva.
Lagian ini ya, beta punya tampan itu tidak sesangar anak-anak geng motor.
Tapi permasalahannya itu Farel ini yang punya muka itu.
Eh, kok lu bawa-bawa muka gua? Muka gua tuh polos, asli.
Ale punya muka itu toh selalu jutek-jutek, kawan.
Duh, udah deh terserah kalian, kalian mau ke mana, bodo amat.
Eh, aduh, itu mobil bisa-bisa ketabrakan sama motornya Nona Riva e. Wah.